Ya, baiklah hadirin dan para paslon, kini kita akan segera masuk pada acara inti.
Dan inilah debat publik pemilihan Kepala Daerah DKI Jakarta putaran kedua tahun 2017 dari masyarakat untuk Jakarta.
Para paslon harap bersiap.
Pada bagian pertama ini akan ada pertanyaan yang harus dijawab oleh Anda masing-masing dalam waktu tertentu.
Kemudian jawaban tersebut akan saling ditanggapi oleh paslon lainnya.
Boleh melakukan kritik ataupun argumen jika berbeda.
Ataupun menunjukkan dengan lebih jelas mengapa program atau solusi yang Anda tawarkan lebih baik dibanding paslon lainnya.
Siap untuk mendengarkan?
Sesuai ketentuan, anggaran pendapatan dan belanja daerah APBD yang disusun pemerintah daerah harus mendapat persetujuan dari DPRD.
Berkaca dari kasus yang pernah ada, alotnya pembahasan disebabkan oleh sikap oknum DPRD yang meminta semacam kompensasi sebagai syarat menggolkan proyek-proyek yang diusulkan.
dprd yang diusulkan
Dalam waktu 2 menit.
Jelaskan bagaimana Anda akan menyikapi hal tersebut.
Tetapi seminimal mungkin membuat RAPBD.
Serta program pelayanan publik yang Anda usulkan.
Terhambat oleh sikap penolakan dari sejumlah fraksi di DPRD.
Paslon 2 terlebih dahulu.
Paslon 2 terlebih dahulu, waktunya adalah 2 menit. Silakan.
Bagi kami sebetulnya.
Tidak terlalu susah.
Karena kami mengalami sendiri kejadian tahun 2015.
Nah, yang paling penting adalah bagaimana kita membuat transparansi.
Dari usulan masyarakat sudah menggunakan Imusrenbang.
Jadi semua data bisa dilihat di Smart City.
Ini siapa yang usul untuk apa?
Sehingga waktu naik ke kecamatan tidak bisa hilang.
Nah, persoalan ke DPRD.
Kita jangan suuzon kepada semua anggota dewan.
Karena banyak anggota dewan juga yang baik.
Hanya oknum tertentu saja yang ada kepentingan.
Tapi setelah kita jelaskan situasi sekarang.
Tidak mungkin kita belanja sesuatu barang yang tidak berguna untuk masyarakat.
Kita bisa ingat dulu APBD DKI menghabiskan banyak uang.
Tapi masyarakat nggak pernah merasakan.
Kita masih ingat dulu kalau orang sakit.
Bisa di rumah nggak berani berobat.
Nah, dengan penghematan.
Uang seperti ini.
Uang buat anak-anak sekolah pun sudah kita tingkatkan.
Satu anak bisa dapat 600 ribu, 7,2 jutaan satu bulan, eh satu tahun.
Tentu ini semua karena penghematan-penghematan yang berhasil kami lakukan.
Nah, saya kira hal-hal itulah.
Ini waktunya nggak jalan.
Kita lanjut, Pak.
Jadi prinsip kami.
Dan ada satu pasal juga yang pelajaran yang kita lakukan di tahun.

Tidak ada kesepakatan dengan dewan.
Maka ada undang-undang mengatur.
Kepala daerah boleh mengeluarkan peraturan kepala daerah atau pergub.
lima belas second lagi pak
Itu yang kami lakukan.
Sehingga melalui peristiwa itu.
Dengan Dewan akhirnya kita ada kesepakatan 2016.
Sama-sama sepakat membuat perda APBD.
Nah, itulah yang dinamika yang kami alami.
Masih ada waktu.
Cukup Pak Jarod.
Karena ini memang ada masalah teknis.
Kurang lebih tadi sudah mencapai titik akhir.
Saya persilakan paslon 3 menanggapi, waktunya adalah 1 menit 30 detik.
Sebagai gubernur yang berinteraksi dengan DPRD.
Maka Jakarta bukan satu-satunya gubernur.
Ada puluhan gubernur, ada ratusan wali kota, ratusan bupati.
Dan apa yang terjadi?
Prinsip utama dalam menyusun APBD.
Nomor satu, lihat RPJMD.
Yang kedua, aspirasi warga yang terkait dengan periode itu.
Yang ketiga, di dalam proses penyusunannya.
Transparansi, komunikasi, saling menghormati.
Dan di dalam kita menegosiasikan konten dari RAPBD.
Kita harus bisa menunjukkan di mana letak kepentingan warga.
Dan komunikasikan dengan warga dengan sebaik-baiknya.
Yang sering terjadi sebenarnya bukan semata-mata perdebatan soal kepentingan satu dua orang.
Itu ada di mana-mana.
Di DPRD mana pun, di DPR mana pun, di parlemen mana pun, di seluruh dunia.
Yang menjadi masalah adalah bagaimana pemimpin bisa merangkul.
Kami justru nanti akan mendekatkan.
Mendekati DPRD dengan rasa hormat.
Bicarakan dengan baik-baik.
Tidak mengorbankan prinsip.
Dan penjaga terbaik adalah transparansi.
Laporkan pada publik.
Sampaikan pada publik tanpa merendahkan pada siapa pun.
Insya Allah akan mendapat solusi dari kemacetan-kemacetan.
Pak Anies. Paslon 2 kami persilahkan kembali menanggapi dalam waktu 1,5 menit.
Kita sudah sepakati bersama bahwa sistem penganggaran kita itu harus transparan dengan menggunakan teknologi elektronik.
Untuk menjamin dan membangun pemerintahan yang bersih dan bebas dari korupsi.
APBD itu adalah uangnya rakyat.
Oleh karena itu, ketika kita berkomunikasi.
Dengan teman-teman di legislatif selalu kita sampaikan.
Mari kebiasaan-kebiasaan lama yang dulu pernah ada.
Dengan misalnya mengambil alokasi anggaran untuk kepentingan-kepentingan yang tidak bermanfaat pada masyarakat harus dihentikan.
Kita harus mempertanggungjawabkan APBD ini kepada rakyat.
Dan kemudian mengelola.
Ini sebesar-besarnya untuk membantu rakyat, terutama warga miskin.
Dengan menyelamatkan APBD ini, kami bisa membantu lebih dari 700 anak-anak dapat KJP.
Kemudian kami juga bisa memberikan jaminan sosial menyeluruh.
Memberikan berbagai macam subsidi kepada masyarakat.
Artinya APBD harus diselamatkan.
Di samping itu, infrastruktur juga kita bangun dengan baik.
Perubahan sudah kita letakkan.
Dan sebentar lagi akan kita selesaikan dengan baik.
Kita boleh tepuk tangan untuk kedua paslon.
Baiklah penonton netizen hadirin para paslon.
Kita masuk ke segmen 2.
Peraturannya masih sama dengan sesi sebelumnya.
Akan ada pertanyaan yang harus dijawab oleh masing-masing paslon dan waktu tertentu.
Kemudian jawaban-jawaban tersebut akan saling ditanggapi oleh pasangan calon lainnya.
Saat ini untuk melindungi kesehatan warga Jakarta telah dilakukan berbagai macam program.
Namun belum ada program yang tampaknya berhasil mengatasi sumber penyakit secara efektif.
Contoh sederhana, data BPS 2015 menunjukkan buruknya sanitasi di mana lebih dari 1 juta warga Jakarta belum berjamban sehat.
Yang melanggar perda kawasan dilarang merokok.
Artinya, mereka yang tidak merokok terancam kesehatannya.
Sementara yang merokok tetap dibayar jaminan kesehatannya jika mereka sakit.
Pertanyaannya adalah untuk paslon 3 dalam waktu 2 menit.
Bila Anda terpilih, terobosan kebijakan apa yang akan dilakukan?
Agar masalah kesehatan bukan hanya dibereskan dari sisi kuratif atau pengobatan,
Namun lebih ke arah pencegahan akar masalahnya.
Kita menginginkan setiap keluarga di Jakarta merasa bersyukur bahwa tinggal di Jakarta membuat keluarga jadi sehat.
Dan itu artinya pemerintah dan seluruh masyarakat menyadari pentingnya gaya hidup sehat.
Mencegah dari berbagai macam penyakit, baru kemudian bicara mengenai pengobatan bila sakit.
Memang selama ini, bukan hanya di Jakarta, di banyak tempat fokusnya pada pengobatan.
Nah, kita ketika kita bertugas, maka fokus kita adalah kesehatan warga dan kesehatan lingkungan.
Kita akan merekrut tenaga-tenaga medis yang akan berkeliling di kampung-kampung.
Memastikan bukan saja keluarga sehat, lingkungannya juga sehat.
Dan mendeteksi potensi-potensi masalah.
Tidak boleh di Jakarta ada anak kelaparan.
Saya datang di sebuah tempat di Jakarta Utara, tempatnya dekat Koja.
Seorang nenek yang ketika ditemui bukan saja renta, tapi mengatakan lapar saya, Pak.
Ini tidak boleh terjadi jika kita memiliki petugas ini mendeteksi.
Lalu yang kedua, dari sisi penyelenggaraannya.
Pemerintah akan memastikan bahwa ketika ada masalah, ada dukungan sumber daya, personalia.
Jadi mereka yang berkeliling, mereka yang memastikan pulang tak kembali tanpa dukungan justru dibereskan.
Bila ini kita kerjakan, maka aspek pengobatan yang sering kemudian muncul menjadi problem.
Karena kepadatan luar biasa justru bisa kita cegah sama-sama.
Konsentrasinya pada memastikan warga sehat, lingkungan sehat, dan memiliki personalia yang hadir di tempat itu. Demikian.
Baik, langsung saja kepada paslon 2 untuk menanggapi, waktu Anda adalah 1,5 menit.
Program yang sudah kita kerjakan adalah ketuk pintu layani dengan hati.
Puskesmas sebagai garis terdepan layanan kesehatan harus menekankan kepada aspek preventif dan promotif.
Para petugas-petugas ini akan datang ke rumah-rumah warga untuk mengecek kesehatannya.
Apakah ada TBC, apakah ada penyakit diare, dan sebagainya, dan sebagainya.
Satu, ketuk pintu, layani dengan hati. Dengan hati betul-betul.
Yang kedua adalah dengan membangun sanitasi yang baik melalui program bedah rumah.
Bedah rumah kita sekaligus dengan sanitasi yang baik.
Yang nomor tiga yang kita lakukan adalah.
Dengan mengefektifkan PKK dan Dasawisma.
Untuk memberikan penyuluhan, penerangan kepada masyarakat-masyarakat yang rentan terhadap penyakit-penyakit menular.
Kegiatan ini sudah kita lakukan dan sekarang kami mempunyai data yang valid tentang keluarga-keluarga yang seperti ini.
Dengan cara seperti itu akan memudahkan kami untuk melayani warga apabila terkena penyakit.
Ataupun meningkatkan kualitas derajat kesehatan mereka.
Ini kita lakukan terus-menerus.
Dan yang terakhir, dengan membangun RPTRA.
Ruang terbuka ramah anak di masing-masing wilayah.
Setiap RW nanti akan kita bangun RPTRA, terutama yang padat penduduknya.
Langsung saja dari paslon 3, silakan kembali ditanggapi dalam waktu 1,5 menit.
Nama programnya OK Ocare.
Kita sudah mengidentifikasi.
Ribu peserta baksos yang kita datangi di seluruh wilayah Jakarta.
Kita melihat dari 8,4 triliun dana untuk program kesehatan lebih banyak ke kuratif.
Kita ingin ubah paling tidak dua kali lipat sekarang menuju ke promotif preventif.
Program OK Care akan memastikan pola hidup sehat.
Saya membawa contoh.
Ibu Dahlia Alwi.
Yang mempromosikan gaya hidup sehat.
Dengan makan makanan sehat.
Makan makanan yang sehat, dan dengan program OKOC dia bisa mengembangkan usahanya.
Selain itu kita harus mulai belajar berolahraga yang rutin.
Ibu-ibu saya senam di berbagai tempat.
Menunjukkan bahwa kalau kita bergaya hidup sehat, insya Allah biaya nanti kesehatan akan menurun.
Karena kalau kita memiliki semangat untuk pola hidup sehat, kita akan mampu.

kita akan mampu untuk mengurangi biaya biaya yang sekarang tidak akan berkelanjutan
Karena kalau banyak sekali sakit yang diakibatkan oleh sakit jantung, karena pola hidup, diabetes dan lain sebagainya.
Akan membahayakan pembiayaan universal healthcare bagi kita semua.
Mari kita berpola hidup sehat dengan OK Care.
Kita boleh tepuk tangan semuanya dari pendukung paslon 2, paslon 3.
Ini adalah akhir dari sesi di mana pertanyaan berasal dari panelis.
Dan kita akan masuk kepada bagian selanjutnya, yaitu pertanyaan dari komunitas.
Sebelum itu saya minta aplaus yang meriah untuk paslon 2 dan paslon 3.